Untuk mengetahui situasi terkini di Skotlandia sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Dengan warga negara Indonesia di Edinburgh, yakni Susan Yohanes.
Halo, selamat siang waktu Skotlandia, Susan.
Selamat siang, Mbak Dea.
Iya, Susan, kita.
Seperti yang kita.
Silahkan dengan laporan Anda.
Seperti yang kita lihat di belakang saya ini banyak yang mulai sudah memberikan bunga-bunga ya.
Untuk penghormatan kepada Ratu Elizabeth yang mungkin akan dibawa nanti pada hari Minggu.
Seperti yang di depan saya juga ini, mulai ramai dengan orang-orang yang berdatangan.
Sebentar. Coba lihat.
Maaf Mbak Dea, boleh kelihatan dari sana?
Ya, sudah terlihat di layar.
Susan, boleh dijelaskan kalau di lokasi Anda melaporkan, yakni di Edinburgh,
Sesuai dengan aturan akan ada prosesi apa di sana?
Prosesinya dia akan membawanya ke Holyrood dulu, tapi mungkin hari Minggu.
Dan nanti akan dibawa ke St. Giles.
Diperkirakan hari Senin akan dibawa ke sana dan kemudian akan dibawa kembali ke London.
Untuk saat ini hanya ada.
Untuk saat ini hanya sementara ada penghormatan saja dari semua masyarakat di sini.
Ada yang juga datang dari berbagai kota-kota lain di Skotlandia dan semua di daerah sekitar.
Susan, boleh di.
Informasi lebih detail lagi, ini kan lokasi wafatnya Ratu Elizabeth II ada di Kastil Balmoral.
Kemudian Anda saat ini berada di Edinburgh.
Kira-kira berapa jam atau berapa menit jarak antara dua titik tersebut?
Saya perkirakan sekitar 2 jam lebih ya.
Kalau 2 sampai 3.
Dari sana sampai.

oke terima kasih
Hmm.
Untuk prosesi persemayaman sendiri, seperti apa prosesnya, Susan?
Ini belum dapat berita yang terlalu pasti.
Kita hanya baru menunggu di sini dan melihat keadaan yang ada saja yang untuk memberi bunga dan lain-lain. Mungkin prosesi akan dilakukan.
Hari Minggu. Jadi kita masih menunggu dari pemberitaan selanjutnya bagaimana. Tapi
Apakah ada pemberitahuan resmi atau aturan-aturan resmi ketika berkabung yang sudah dikeluarkan oleh
Pemerintah daerah setempat? Untuk pemberitaan baru dari Bus Lothian untuk mengikuti.
Peringatan dari Dewan Kota ya mengenai gangguan, mungkin gangguan yang agak signifikan terjadi.
Di kota Edinburgh, terutama di Old Town, mungkin penutupan jalan, penutupan sekolah, karena hari.
Minggu dan hari Senin mungkin kita akan mengadakan prosesi. Untuk sementara ini di luar dari daerah.
Scotland Parliament dan daerah Holyrood Palace.

Hanya ada penutupan di sebagian saja dan mengikuti peringatan dari Dewan Kota, kemungkinan.
Beberapa hari mendatang ada penutupan jalan dan mungkin sekolah dan untuk transportasi agak.
Terganggu. Jadi artinya di hari ini atau di hari Jumat ini belum ada kegiatan masyarakat yang
Diperkenankan untuk ditutup? Belum, belum. Semua masih berjalan normal. Hanya saja.
Sekitar Holyrood dan Scottish Parliament sini, dan mungkin di sekitar Old Town ada sedikit, tapi.
Sementara ini hanya di sini saja yang saya lihat untuk penutupan jalan dan untuk bus dan semua-semua.
Hanya untuk sekitar daerah sini saja. Untuk di luar dari Holyrood, kawasan Holyrood dan Scottish Parliament masih berjalan normal.
Seperti biasa. Baik, semua kegiatan masih berjalan normal di Edinburgh. Terima kasih.
Sosan Johannes sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini. Terima kasih, Mbak Dea.